Tadi sudah sidang, terus kita sudah memberikan sekitar 12 bukti ya, termasuk memang apa namanya, akta kelahiran dan lain-lain.
Rekaman tadi sudah, itu rekaman percakapan Bapak dengan pihak ketiga.
Bu, boleh dikasih tahu nggak 12-nya apa aja, Bu? Dukung apa namanya, yang mendukung kita punya gugatan.
Gugatan kita kan jelas sudah dibeberkan waktu itu ya.
Selain rekaman, Dubes Bukti apa lagi?
Bu, boleh dijabarkan mungkin satu-satu.
Dalam bentuk apa aja, Bu?
Tapi rata-rata komunikasi doang buktinya, bentuk komunikasi.
Komunikasi antara Ibu Vero dengan
Kalau foto tertangkap basah gitu ada?
Pak Ahok, pengujian di rumah sakit, Pak Ahok merekam ya, Bu? Iya. Nah, kita rekam diam-diam. Iya. Dari 12 bukti itu apa aja, Bu? Iya. Data pendukung gugatannya, kuasa.
Terus bukti foto. Rekaman.

Waktu Pak Ahok pergi ke sana?
Sama bukti WhatsApp tadi.
Bukti WhatsApp itu terkait dengan apa, Bu?
Bu Vero sama ini.
Ya, antara lain. Antara lain.
Dalam bukti WhatsApp itu.
Percakapannya soal apa, Bu?
Yang pasti dukung gugatan kita.
Bu, ada bukti dari Bu Vera yang dikirimkan nggak?
Bukti semua dari Pak Ahok.
hari ini tidak ada kiriman kelas kali kan
Komunikasi dengan Bu Vero, Bu, untuk
Saya nggak ada komunikasi sama sekali dengan Bu Vero.
Dalam bentuk CD. Ya, untuk CD.
Udah lost kontak sama Bu Ferry.
Hasilnya nanti tanggal 28 sidang lagi, tambahan bukti surat kalau masih ada dan saksi.
Tambahan bukti surat kalau masih ada.
Saksi dari pihak.
Saksi dari pihak penggugat.
Nama saksinya jangan, mesti dirahasiakan.
Yang pasti ada dua. Memperkuat untuk bidang apa gitu, Bu?
Memperkuat semua hal yang ada dalam gugatan.
Dari keluarga juga.
Ya, permintaan kita kan perceraian dan hak asuh.
Kerabat jauh apa?
Berapa orang, Bu?
Terkait saksinya melihat kejadian di mana?
Di Jakarta atau di
Nanti, nanti.
Agenda berapa sidang lagi, Bu, setelah ini?
Setelah pembuktian semua kan nanti ya, tadi majelis hakim juga berharap bahwa nanti mungkin ada minta supaya penggugat.
Terkait saksi itu. Pak Ahok.
Datang, Bu, atau gimana, Bu? Nanti sedang.
Sedang didiskusikan katanya.
Belum tahu kapan.
Setelah pembuktian, Bu.
Ya, setelah semua pembuktian.
Pembuktian berapa kali lagi?
Kalau misalnya minggu depan saksinya sudah selesai, berarti sudah selesai.
Berarti dua kali sidang lagi Pak Ahok akan datang?
Rencananya begitu, permintaan dari majelis.
Sudah ada izin dari Ibu untuk mengurus izin Pak Ahok?
Untuk saksi ini apakah yang menemani Pak Ahok ketika di rumah sakit?
Janganlah, jangan dikasih.
Jadi, Bu, Mama Pak.
Soalnya kan takutnya nanti kita 2 hari ke depan ini bisa berubah jadi malah.
Tapi ada kemungkinan yang.
Menjelaskan di rumah sakit begitu ya Bu ya? Menjelaskan posisi kondisi waktu di rumah.

Datang ke PN harus izin dari Kemenkumham.
Harus izin dari Mako juga kan biasanya. Mako kan yang izinnya kan dari Cipinang. Sulit nggak sejauh ini komunikasi antara
Nggak tahu saya nggak. Masih sering jenguk?
Bu, berarti kalau
Pinapawakan itu.
pasti sering dihubungkan sama pak pak